Kita ke informasi selanjutnya, kemarau yang sudah mulai terjadi membuat puluhan hektar hutan jati di Taman Nasional Baluran Situbondo terbakar.
Teriknya matahari dan kencangnya tiupan angin membuat api sulit dipadamkan oleh petugas gabungan.
Petugas Perhutani KPH Banyuwangi Utara ini berusaha memadamkan api yang merambat mendekati jalur Pantura Hutan Baluran Situbondo, Jawa Timur.
Kebakaran ini terjadi di hutan jati wilayah penguasaan bersama Taman Nasional Baluran dan Perhutani KPH Banyuwangi Utara.
Petugas menyebut api diduga berasal dari arah timur hingga akhirnya merambat ke arah barat dan menghabiskan lebih dari 10 hektar.
Tanpa peralatan pemadam yang memadai, petugas Perhutani dibantu anggota TNI dan petugas Taman Nasional menggunakan ranting pohon untuk mematikan api dengan cara memukul-mukul titik api.
Kobaran api ini terus menjalar hingga 3 titik wilayah sehingga petugas Perhutani dibantu TNI dan Taman Nasional.
Akibat asap tebal, jalur Pantura sejauh 2 km tertutup asap.
Pengguna jalan terganggu karena pandangan menjadi pendek.
Mobil pemadam kebakaran sudah didatangkan, namun karena tak ada akses, akhirnya kendaraan ini menyemprot di pinggiran saja.